Korban ledakan di pusat perbelanjaan Gandaria City, Jakarta Selatan.
Masih mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Beberapa korban terpaksa harus menjalani rawat inap.
Karena mengalami luka bakar serius di tubuhnya.
Sementara korban dengan luka ringan bisa menjalani rawat jalan dan diperbolehkan pulang.
Sebanyak 13 orang yang merupakan teknisi dan karyawan restoran.
Yang masih belum beroperasi ini menjadi korban ledakan.
Kapolres Metro Jakarta Selatan mengatakan.
Sumber ledakan dipastikan berasal dari bocornya saluran pipa gas. Terjadi ledakan di dalam Gandaria City. Ledakan disebabkan karena tabung gas. Dugaan bukan tabung gas, saluran gas. Saluran gas yang ada di lokasi di TKP. Jumlah korban yang berhasil kita ini ada 13 orang. Kondisi korban semuanya dalam keadaan sadar. Sebagian luka adalah akibat sebagian besar.
Luka adalah akibat luka bakar yang ditimbulkan api karena semburan gas.
Luka berat apa ringan?
Luka beratnya masih kami cek kondisinya, tetapi semuanya sadar.